Maulana Maghribi adalah satu dari puluhan mahasiswa jurusan pendidikan bahasa Inggris.
Fakultas Ilmu Budaya Universitas Jenderal Sudirman Purwokerto, Jawa Tengah.
Saat ini ia tengah mengikuti kelas daring mata kuliah Creative Writing.
Selain belajar dari dosen setempat, mahasiswa juga dapat langsung belajar dengan Imali.
Yang merupakan dosen creative writing di salah satu perguruan tinggi di Chicago, Amerika Serikat.
Meski menghadirkan dosen dari luar negeri, pembelajaran melalui online seperti ini tetap memiliki keterbatasan.
Menurut Burhanuddin, ia kerap tidak bisa mendengar secara jelas akibat jaringan koneksi internet yang kurang baik.
Menurut imajinasiku sih mungkin lebih interaktif pas regular sih, Ma'am.
Karena juga seperti ini juga kayak.
Seumpamanya kalau ada kata-kata yang miss gitu karena koneksi yang kurang baik.
Dian Adiarti, salah satu dosen di kelas ini menyampaikan.
Kelas pembelajaran daring diharapkan dapat memperluas wawasan mahasiswa.
Karena melibatkan praktisi dan akademisi dari luar negeri.
Ya, akan membuat mereka lebih paham lagi.
Karena biasanya mereka mendengarkan dari dosen sendiri.
Kemudian mereka juga dengar dari dosen yang lain yang notabene dari luar negeri.
Mereka bisa, oh iya ternyata sama, oh ternyata berbeda, oh ternyata mereka juga akhirnya memahami itu.
Sementara itu Nisa Royasa, dosen sekaligus inisiator kelas daring kolaboratif ini berpendapat.
Pandemi COVID-19 membuat pembelajaran tatap muka tidak mungkin dilakukan.
Namun pembelajaran dengan kelas daring justru bisa menjadi peluang baru.
Karena mahasiswa bisa mendapatkan pengalaman dan ilmu baru dari praktisi dan akademisi luar negeri.
Di tengah corona ini, di tengah pandemi yang semua orang tidak bisa disuggest untuk stay home gitu ya, stay at home.
Itu malah menjadi kesempatan.
Lecturers di berbagai negara pun berada di rumah.
So we have the same situation.
Seluruh negara itu berada pada satu situasi yang sama.
Semuanya harus berada di rumah.
Dan itu kesempatan besar.
Kita punya lebih banyak waktu untuk bisa berinteraksi kapan pun dan di mana pun.
Selama pandemi virus corona, kelas daring kolaboratif ini sudah dilakukan beberapa kali.
Dan melibatkan pengajar dari berbagai negara.
Dan tentunya Chicago, Amerika Serikat.
Pandemi corona tentunya membuat kita sulit untuk bergerak.
Kegiatan seperti kelas-kelas pengajaran di kampus, di sekolah-sekolah.
Sekarang tidak bisa dilakukan dan harus dilakukan di rumah.
Dan tentunya kondisi ini justru membuat peluang yang cukup lebar.
Artinya pengajar tidak hanya dari sekolah.
Atau kampus yang ada di Indonesia, tetapi bisa kolaborasi melibatkan pengajar-pengajar lain.
Baik dari akademisi maupun praktisi di luar negeri.
Tentunya ini sangat menarik dan bisa dilakukan di Indonesia.
Tidak hanya di Unsoed, tetapi di universitas lain.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.